Terima kasih Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Newsroom.
Petugas polisi meneriaki pengguna sepeda di kawasan Sudirman Thamrin, Jakarta yang kedapatan berkendara di jalan raya khusus kendaraan bermotor.
Padahal di samping kiri mereka ada jalur khusus untuk pesepeda dalam video yang diunggah akun Instagram TMC. Hei!
Polda Metro Selasa pagi, polisi mengimbau para pesepeda untuk mematuhi aturan agar terhindar dari kecelakaan.